Presiden Jokowi berkelakar siapa inisial M yang digadang-gadang menjadi pendampingnya pada pemilihan presiden nanti.
Jokowi juga masih enggan membocorkan kapan waktu deklarasi calon wakil presidennya itu.
Jokowi mengatakan deklarasi dan pendaftaran bisa saja dilakukan pada Kamis esok dan pada hari terakhir pendaftaran Jumat mendatang.
Pertemuannya dengan ketua umum partai pengusung dan pendukung juga bersifat fleksibel, bisa dilakukan pada Rabu malam atau Kamis esok.
Jokowi menegaskan terbuka pada partai yang ingin bergabung dengan koalisinya dalam suasana dinamika Pilpres ini pada Rabu sore.
Presiden bertemu dengan Ketua MUI Maruf Amin. Ia menyebut pertemuan itu hanya membahas soal MUI.
Sekali lagi, jangan membangun permusuhan. Sabar dikit.
Bahas apa Pak sama Pak Ma'ruf? Apanya? Tadi siang. Tadi siang jam 2, Pak. Apanya?
Kelihatan.
Ada apa, Pak?
Isi buku tamu.
Membahas MUI.
Depannya pakai M.
Misalnya kan M.
M juga inisialnya tuh.
Ini semua M, Pak.
Muhammad Jusuf Kalla juga.
Mbak Puan juga.
Apakah betul-betul M atau memang itu sekali lagi itu adalah bagian dari politik decoy atau pengelabuhan politik misalnya?
Dari presiden dan juga koalisinya.